Bahwa apa yang kita alami, kita saksikan, dan disaksikan oleh begitu banyak. Media pun menyaksikan, publik pun menyaksikan.
Dari mulai aspek kebijakan nih, aturan sampai eksekusi ada banyak di situ problem.
Semuanya ini harus diluruskan agar demokrasi bisa berjalan dengan baik, maka benteng terakhirnya adalah Mahkamah Konstitusi.
Dan kami sudah menyiapkan tim. Selamat siang, salam sejahtera untuk semuanya. Alhamdulillah pada pagi menuju siang hari ini kita bersama-sama di
Jadi pagi hari ini kita tadi berjumpa sebentar, lalu mereka bersiap akan segera menuju ke MK.
Jadi pagi hari ini sudah fase berikutnya seperti kami sampaikan tadi malam.
Bahwa kita menginginkan agar praktek.
Demokrasi kita menjadi lebih baik dan harapannya dengan adanya proses di MK bisa menjadi pembelajaran juga bagi kita semua.
Itu saja sebagai pengantar, silakan kalau nanti teman-teman ada pertanyaan.
Tapi saya akan nanti memberikan kesempatan juga pada Pak Ari untuk menjelaskan.
Dari gugatan ini ke MK? Apakah ingin pemilu ini diulang atau hasilnya?
Ada lagi yang lain? Biar sekalian tiga gitu.
Yuk. Mas Anies, selamat siang. Saya Santi Dewi, Mas, dari IDN Times.
Apakah dengan adanya pengajuan gugatan ini ke MK, artinya dari paslon 01
Menunda sementara untuk mengucapkan selamat untuk paslon 02 Pak Prabowo dan Gibran.
Karena ada sebagian yang berpikir bahwa pernyataan yang Mas Anies sampaikan melalui video semalam.
Kurang lebih situasinya sama seperti pemilu sebelumnya.
Di mana Mas Anies menyatakan.
Itu adalah hasil penghitungan KPU dan bukan keinginan rakyat. Dan yang kedua, Mas Anies belum bisa.
Begitu menerima bahwa pemenang pemilu ini adalah paslon 02. Itu saja, Mas Anies. Terima kasih.
kenapa seperti terkesan ada beda sisa berdasarkan masing masing hukum dan nasib
Terkait pertanyaan pertama, biar nanti Pak Ari ya, Pak Ari yang menjelaskan.
Kemudian yang kedua, saya tegaskan sekali lagi.
Proses dan hasil sama-sama penting.
Karena proses yang benar akan memberikan hasil yang benar pula.
Dan bila ada proses yang bermasalah, maka hasilnya bermasalah pula.
Jadi kita ingin menegaskan kepada semua.
Bahwa apa yang kita alami, kita saksikan, dan disaksikan oleh begitu banyak.
Media pun menyaksikan, publik pun menyaksikan.
Dari mulai aspek kebijakan, kebijakan nih.
Aturan sampai eksekusi ada banyak di situ problem.
Nah, kita ingin agar itu semua dikoreksi.
Supaya kejadian seperti ini tidak berulang lagi.
Dan tadi malam saya sampaikan supaya tidak berulang lagi.
Jadi ini bukan semata-mata soal protokol saja.
Protokol tentang ucapan, tidak ucapan, bukan di situ.
Tapi ini pada substansinya, bagaimana proses itu bisa diperbaiki.
Dan harapannya mutu nanti kita juga akan lebih baik lagi.
Kita semua memahami bahwa sedang menjalani proses konstitusional.
Dan partai politik juga memiliki sikap yang harus dihormati.
Jadi kami menghormati, menghargai.
Dan insya Allah kita terus sejalan.
Di dalam mengusung gagasan perubahan untuk demokrasi yang lebih baik.
Jadi di aspek itu kita bersama-sama.
Dan kita saling menghormati.
Kita juga menghormati langkah yang diambil oleh semua partai-partai lain.
Dan harapannya nanti kita akan melihat demokrasi kita bisa lebih baik. Ya.
Saya menyampaikan terima kasih atas kehadirannya.
Selama satu bulan terakhir saya dan Pak Mahfud berkeliling.
Melihat, mendengar, menerima banyak ke kelompok masyarakat.
Mereka menyampaikan kepada kami cerita-cerita tentang proses pemilu yang terjadi di Indonesia ini.
Tentu saja dalam satu bulan ini.
Kami juga berkomunikasi dengan partai pengusung.
Para saksi-saksi di daerah.
Apakah cerita-cerita itu begitu adanya?
Relatif cerita itu punya kemiripan.
Kalau boleh saya sebut seleksi.
Sampai kemudian berproses pada putusan MK 9.
Awal cerita inilah yang kemudian.
Rasa rasanya proses pemilu menjadi pertanyaan banyak pihak.
Dari pendaftaran di KPU.
Ada catatan-catatan yang kami rasa secara prosedur juga ada masalah.
Kami bertemu dengan tokoh masyarakat.
Mereka menyampaikan suasana kebatinan.
Apakah ini yang namanya pemilu yang jujur?
Dan adil.
Kemudian menyebar ke seluruh Indonesia.
Juga kemudian diulangi lagi mereka bertemu.
Bahwa pemilu harus jurdil.
Demokrasi yang kita inginkan pasca reformasi itu betul-betul bisa berjalan.
Betul-betul asas-asas demokrasinya diberikan.
Dan inilah sebuah proses panjang yang terjadi.
Banyak catatan yang memang disampaikan kepada kami.
Tentu kami dan tim hukum harus memverifikasi satu persatu.
Cerita tentang aparatur yang terlibat.
Cerita bantuan yang muncul tiba-tiba dengan sangat masif sekali.
Bahkan ketika kemarin di DPR.
Ada pertanyaan berapa sebenarnya jumlah bantuan sosial?
Ternyata menjadi cerita di publik yang sampai kepada kami.
Bahkan Bapak Ibu, teman-teman semuanya,
Ada riset yang mengatakan ada korelasinya.
Antara bantuan itu dengan masyarakat akan memilih.
Sesuai dengan yang ada dalam hatinya atau terpengaruh dengan bantuan itu.
Di samping itu ada cerita money politik.
Saya kira inilah yang kemudian.
Yang masuk kepada tim Ganjar Mahfud.
Saya menghormati seluruh proses yang berjalan.
Kami menyampaikan laporan-laporan.
Dan kita berharap memang Bawaslu akan merespon.
Sayang tidak semuanya terespon.
Maka setelah pengumuman tadi malam,
Tim Ganjar Mahfud sudah bersepakat.
Kalaulah semuanya ini harus diluruskan.
Agar demokrasi bisa berjalan dengan baik.
Maka benteng terakhirnya adalah Mahkamah Konstitusi.
Dan kami sudah menyiapkan tim dari tim hukum.
Untuk segera kita menyampaikan seluruh yang ada.
Untuk menjadi pertimbangan hakim konstitusi nantinya.
Dan saya kira ini momentum yang sangat bagus.
Hakim yang nanti ada di MK.
Setelah dulu ada putusan MK-MK.
Setelah juga kita melihat penyelenggara pemilu.
Maka tentu saja kita mesti mengembalikan.
Kredibilitas demokrasi kita ini jauh lebih baik.
Dan untuk itu tim akan segera mendaftarkan itu.
Dan mudah-mudahan ini akan membuka tabir.
Dan tentu saja harapan kita.
MK lah nanti yang akan mengadili ini dengan baik.
Dan bisa mengembalikan marwah demokrasi kita.
Agar sesuai dengan harapan dan aturan.
Teman-teman, itu yang bisa saya sampaikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara.
Jadi masih ada jalan ke Mahkamah Konstitusi.
Dan kami dari tim hukum sudah siap.
Akan mendaftarkan permohonan PHPU kami ke Mahkamah Konstitusi.
Karena Mahkamah Konstitusi lah benteng terakhir.
Dan kita memang menuntut keadilan konstitusional.
Saya tidak ingin menguraikan apa pun ya.
Dari apa yang akan kita ajukan dalam permohonan kami.
Tapi kesempatan Anda semua untuk mengajukan pertanyaan.
Pada Pak Ganjar, mungkin juga pada Pak Mahfud.
Mungkin kami akan bisa memberikan jawaban.
Nah, silakan kalau ada yang ingin mengajukan pertanyaan.
Tolong menyebutkan nama dan media mana.
Sebelah sana, satu, dua, ada lagi yang lain? Tiga.
Oke, yang kedua tadi, silakan Mas.
Ya, saya juga dari Narasi, Pak Ganjar. Ingin bertanya, Pak, kemarin.
Pagi ini baru saja tim 01.
Melakukan lagi gugatan.
Kepada Pemkab baru tadi pagi jam 8 sampai 10 tadi.
Dari kita melihat bahwa kubu 01 dan 03.
Apakah ada saling komunikasi atau mungkin kolaborasi?
Dan 01 untuk menindaklanjuti.
Mengingat ada kesamaan aksi yang dilanjutkan.
Untuk mengajukan gugatan ke PHPU ini, Pak?
Kami sama-sama punya pikiran ya.
Bahwa rasanya saya tidak berkomunikasi.
Langsung pada soal ini, tapi rasa-rasanya.
Kami punya catatan yang sama pada soal itu.
Satu TPS 300 tapi hasilnya lebih.
Dan terjadinya di mana-mana.
Kami melihat sistematis betul ini terjadi.
Mudah-mudahan nanti akan ada pakar yang disiapkan.
Oleh tim untuk bisa membongkar cerita itu.
Sehingga bisa membuka kepada mata masyarakat.
Kedua, umpama sama-sama kan setelah yang saya ceritakan tadi.
Bahkan luar negeri pun memberikan catatan loh kepada kita.
Ini penyelenggaraan pemilunya kok seperti itu.
Jadi pasti dari 01 punya catatan sendiri.
Apakah nanti dalam persidangan ada kesamaan dan sebagainya?
Sehingga ini menjadi fair dan tidak ada agenda-agenda lain.
Kolaborasi-kolaborasi yang terkait dengan agenda tertentu tidak.
Kami hanya ingin mendudukkan saja proses ini dengan baik.
Apa pun keputusannya, kita akan legowo.
Kompas melihat cerita ini saya kira dimuat di Kompas.

Tapi ketika kemudian tidak ditindaklanjuti, satu-satunya lembaga yang kita harapkan bisa mengadili dengan fair, ya MK. Jadi bukan kenapa baru sekarang, karena memang waktunya baru.

Kawan-kawan yang ada di parlemen. Rasanya sudah siap mereka. Tinggal proses administratifnya. Tentu pasti ada politiknya di sana.
Dengan para ketua umum partai ini seperti apa terkait dengan kesepakatan untuk kemudian mengajukan ke Mahkamah Konstitusi dan juga salah satunya opsi tadi seperti yang ditanyakan teman Kompas.com untuk ke hak angket begitu, karena kalau kita lihat dari pihak.
Bisa diomongkan hari ini. Jadi kami komunikasi cukup intens terkait dengan itu. Soal partai lain mereka punya sikap.
Akan dijadikan bukti nanti dari kawan-kawan tim hukum, termasuk para ahli.